Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Bertolak ke Istana Merdeka untuk menemui Presiden Jokowi pada Rabu malam.
Sebelum menuju Istana Presiden, Gibran terlihat tiba di kediaman Dinas Menhan.
Di Kompleks Widya Chandra untuk bertemu dengan Prabowo.
Lalu keduanya bersama-sama menuju ke Istana Merdeka.
Kedatangan keduanya Rabu malam untuk bertemu dengan Presiden Jokowi.
Meski belum jelas apa agenda Prabowo Gibran dengan Presiden pasca penetapan KPU.
Pasca penetapan wakil presiden terpilih oleh KPU, Gibran Rakabuming Raka.
Menemui Wakil Presiden Ma'ruf Amin di rumah dinas Wapres di Jalan Diponegoro, Menteng, Jakarta Pusat.
Gibran datang usai ditetapkan sebagai wakil presiden terpilih oleh KPU.
Usai pertemuan, Gibran mengaku pertemuan ini dalam rangka meminta petunjuk dan bimbingan dari Ma'ruf Amin.
Hari ini kami memohon bimbingan, petuah-petuah, petunjuk dari beliau.
Karena bagaimanapun beliau itu ya, seorang senior, mentor, dan juga seorang wakil presiden yang sudah berhasil menjalankan tugasnya selama ini.
Ya, jadi di dalam ya, suasana sangat hangat sekali. Pak Wakil Presiden.
Menjelaskan bahwa sinergi antara presiden dan wakil presiden itu sangat penting sekali.
Beliau mengibaratkan seperti permainan badminton tadi ya Pak ya. Jadi harus kompak.